Rancangan Undang-Undang Permusikan yang masuk dalam program legislasi nasional 2019.
Tengah mendapat kritik dari sejumlah musikus tanah air.
Koalisi Nasional tolak rancangan undang-undang permusikan.
Menganggap RUU ini berpotensi merepresi para pemusik.
Saya JRX dari Super Minister dan Devil Dice.
Saya menolak RUU permusikan karena ia sangat berpotensi mematikan aspirasi masyarakat.
Yang disalurkan melalui media seni seperti lagu.
Bali tolak reklamasi, lawan.
Saya Poppy Airil dari Efek Rumah Kaca.
Menolak RUU Permusikan karena dapat merenggut atau merentap kebebasan dalam mencipta karya.
Musisi seperti tidak boleh bersikap kritis atau berbeda pendapat.
Seperti berjalan mundur sambil jongkok.
Tolak RUU Permusikan.
Saya Mondo Gascaro, saya menolak RUU Permusikan karena isinya amburadul.
Sangat berbahaya bagi perkembangan musik sebagai budaya yang didasari oleh akal sehat.
Kebebasan berpikir dan kebebasan pergaulan.
Saya Rara Sekar dan saya menolak RUU Permusikan karena berpotensi untuk memarginalisasi musisi-musisi independen.
Dan juga musik-musik dan aktivitas musik yang hadir dan hidup di dalam masyarakat itu sendiri.
Alih-alih memajukan kebudayaan lewat musik, justru RUU ini berpotensi untuk mematikan dan membatasi.
Kemajuan kebudayaan melalui musik.
Itu saya menolak.
Saya Endah dari Endah N Rhesa.
Saya menolak RUU Permusikan karena menghambat kebebasan bersuara dan berekspresi para musisi.
Inilah beberapa suara dari sedikitnya 260 musikus yang tergabung dalam Koalisi Nasional Tolak RUU Permusikan.
RUU permusikan yang digadang-gadang dapat melindungi industri musik dan musikus justru dianggap sebaliknya.
Setelah Konferensi Musik Indonesia atau KAMI, kini datang kritik dari deretan musikus yang tergabung dalam Koalisi Nasional Tolak RUU Permusikan. Mereka menganggap RUU Permusikan justru berpotensi merepresi para musikus. Melalui petisi yang dibuat Danilla Riyadi di laman change.org, Koalisi Nasional
RUU Permusikan memaparkan 19 pasal bermasalah dalam draft RUU yang diusulkan Anang Hermansyah dan Komisi 10 DPR RI.
Beberapa pasal bahkan dianggap tumpang tindih dengan Undang-Undang Hak Cipta.
Undang-Undang Serah Simpan Karya Cetak dan Karya Rekam.
Serta Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik.
Empat poin yang menjadi sorotan antara lain.
Pasal 5 yang memuat banyak kalimat multi-interpretasi dan bias sehingga berpotensi menjadi pasal karet.
Lalu pasal yang mewajibkan sertifikasi pekerja musik tanah air.
Dianggap dapat memarjinalkan pemusik.
Pemaksaan kehendak dan diskriminasi.
Serta pasal terkait informasi.
Umum.
Merespon penolakan terhadap RUU Permusikan,
Wakil Ketua DPR Fadli Zon meminta Komisi 10 DPR untuk menunda pembahasan RUU Permusikan.
Ya, makanya menurut saya kreativitas itu tidak bisa dibatasi.
Apa yang disebut dengan musik bagus, musik keren, atau musik yang bermutu tinggi?
Saya katakan, kreativitas seni, estetika itu tidak bisa dikasih standarisasi.
Tapi kan kenyataannya udah ada draftnya, Bang. Terus gimana? Oh iya.
Yalah, nggak perlu lah.
Kita fokus aja dulu dengan pemilu nanti di masa yang akan datang aja.
Sebelumnya, Senin 28 Januari, penggagas Konferensi Musik Indonesia,
Glenn Fredly bersama Bens Leo serta musikus Tompi, Andin, Yuni Shara.
Dan beberapa pelaku industri kreatif lain.
Sudah lebih dulu melakukan audiensi untuk membahas RUU musik bersama Ketua.

mereka juga menilai rancangan musik ini dan menurut mereka
Berpotensi menyandra kebebasan berekspresi.
Dan melihat ada sejumlah pasal yang rentan menjadi pasal karet.
Ide RUU permusikan berawal dari Kaukus Parlemen Anti Pembajakan. Sidang hadirin yang kami hormati.
Yang diinisiasi Anang Hermansyah bersama politisi lintas fraksi pada 2015.
Pada 2017, DPR menyepakati pembuatan RUU Permusikan.
Menyusul pertemuan Badan Legislasi dan Kami Musik Indonesia.
Pada 31 Oktober yang dibentuk untuk menangani
Draft rancangan undang-undang permusikan masuk daftar program legislasi nasional.
Tiffany Raitama, CNN Indonesia.
Oke, ini dia komentar di lini masa yang kami kurasi, kami pilih 4 sampai dengan 5.
Yang pertama saya akan buka dari akun @tr3yhardi.
Meskipun sifatnya masih draft.
Tapi kalau sampai terrealisasi katanya akan ngebunuh karir musisi.
Untuk mendapatkan penghasilan.
Dan lebih dari itu justru mengekang para musisi kita untuk menghasilkan ide.
Menghasilkan kreativitas tanpa batas dalam bermusik.
Emang katanya mending dilawan dari sekarang sih.
Tagar tolak RUU permusikan.
Kemudian saya buka yang berikutnya, komentar kedua dari Happy Bima.
Baik jika RUU permusikan yang ada diperbaiki dahulu.
Nah, koalisi para musisi berkumpul dan mendiskusikan draft RUU permusikan.
Hasilnya sebagai rujukan kepada teman-teman yang ada di Gedung Dewan, yang ada di DPR RI.
Lalu berikutnya saya buka yang ketiga dari hari underscore koi.
Saya menolak keras RUU permusikan karena terdapat kesewenang-wenangan opini.
Penindasan yang didasari katanya sikap terhadap kreativitas.
Yang juga berpotensi memenggal ruang juga gerak dari kaum atau pegiat musik independen.
Saya buka berikutnya, kurasi terakhir dari akun @yudadab.
Hadirnya RUU Permusikan memotivasi saya untuk makin giat lagi berlatih, menggitar.
Agar bisa menjadi musisi profesional berlisensi SNI.
Kita akan kembali bergabung via Skype dengan Kartika Yahya dan juga Aryan Seringai.
Hai Kartika, Aryan.
Oke, sekarang udah jelas ya.
Kita balik lagi tadi pertanyaan.
apa pertanyaan saya
Sih yang kemudian hal krusial yang jadi kegundahan dari teman-teman musikus ini menolak adanya RUU permusikan?
Ya, di dalam RUU permusikan itu sendiri banyak pasal pasal karet.
Tadi seperti pasal 5 dan 50 yang justru mengekang kebebasan berekspresi.
Itu kan bertentangan juga.
UUD 45 28 ya.
Terus emang urgensinya tidak ada untuk dijadikan satu UU.
Karena toh kalau untuk musiknya sendiri kita sudah ada sebenarnya ada undang-undang hak.
Ada undang-undang cipta karya.
Yang undang-undang itu lebih baik direvisi atau disempurnakan kembali dibanding harus membuat undang-undang seperti ini.
Dan itu juga undang-undang ini draftnya, draft rancangan undang-undang permusikan ini juga diambil dari naskah akademik.
Yang diambil dari blogspot yang.
Yang apa ya, kredibilitasnya juga perlu dipertanyakan.
Terus sosialisasinya juga kita semua baru tahu ada RUU permusikan ini kan sekitar seminggu lalu dari pemberitaan di Tirto dan Hukum Online.
Kita semua kaget kok isinya begini gitu kan.
Ada beberapa poin tadi dari Aryan juga.
Anda melihat sendirikah naskah akademik dari RUU Permusikan ini?
Isi draftnya lihat?
Ada artinya gini, blogspot itu dijadikan acuan sebagai apa ya, acuan pembanding dasar untuk menyusun dan membuat naskah draft itu sendiri maksudnya?
Tadi pagi ada diskusi di Cilandak Town Square.
Tadi kebetulan ada Bapak di komisi berapa?
Dia sih bilang.
Kami tadi lumayan mempertanyakan Bapak sebenarnya membaca naskah problematik ini enggak gitu.
Dia agak nggak tahu, dia tidak terlalu menjawab, akhirnya mengaku dia bilang menjawab.
Tapi sejujurnya sih saya nggak percaya kalau dia udah membuka gitu.
Jadi kayak kalau dia bilang kalau ini kan sebetulnya di draft RUU ini masih bisa direvisi, diobrolkan kembali gitu kan.
Tapi kenapa udah masuk proleg prioritas?
Gitu. Ya, kalau boleh saya tambahkan juga, Koalisi kami, Koalisi Nasional Tolak UUP ini terdiri dari banyak aktivis. Iya, silakan. Saat ini 260 aktivis dan terus berkembang.
Dan di dalamnya juga ada berbagai musisi dengan berbagai background, sebagian akademisi dan lain-lain.
Pada saat menelaah naskah akademis itu, kita semua sependapat bahwa naskah itu bukan sesuatu yang bisa dijadikan acuan yang ya proper untuk membangun sebuah undang-undang.
Dan kita juga membuat daftar inventaris masalah respon tersebut. Kita buat inventaris masalahnya, pasal mana saja yang problematis, dan kita menemukan 19.
Jadi banyak sekali pasal yang problematis ini ketimbang mencoba untuk merevisi atau merombak karena tidak ada urgensi dan kita juga merasa ada agenda-agenda di mana banyak musisi tidak terwakili dan malah terkekang.
Malah industrinya akan terkecilkan.
Kita tolak undang-undang ini. Kita tidak memberi opsi untuk merevisi, kita tidak memberi opsi untuk merombak, kita menolak undang-undang ini karena dampaknya akan lebih buruk pada industri musik ketimbang menguntungkan. Oke.
Apa jawaban dari anggota Komisi 10 yang hadir dalam pertemuan tadi siang dengan beberapa musikus juga di Citos tadi terkait dengan bagaimana dan apa yang melatar belakangi?
Akhirnya blogspot itu dijadikan kerangka acuan untuk menyusun.
Menyusun atau pembahasan RUU, artinya ini kan kredibilitasnya dipertanyakan dong orang-orang yang menyusun draft RUU ini.
Iya, betul. Tadi sih sejujurnya belum, lebih kayak pertemuan pertama.
Diharapkannya mungkin ada pertemuan berikut-berikutnya yang bagi sendiri ini kayak ini ngapain sih jadi nambah pekerjaan sebenarnya.
Sesuatu yang nggak perlu. Tapi ya itu belum ada.

Hasilnya apa? Kalau tadi jujur tadi lebih kayak klarifikasi Bapak Anas.
Tentang macam-macam hal. Gitu. Jadi kayak Oke.
Ya banyak banyak nggak menjawab juga sih sebenarnya gitu.
Banyak kata terucap tapi sedikit yang terjawab.
Apa sedikit yang terjawab itu apa yang bisa di share ke kita nih?
Bagaimana kegelisahan dan juga hasil pertemuan tadi, apa sedikit jawaban tadi?
Dan kenapa hanya sedikit jawabannya? Apakah karena diteror oleh banyak musikus tadi siang?
Ya mungkin juga betul.
Tadi emang banyak teman-teman yang semangat.
Datang karena merasa.
Ini adalah perjuangan mereka juga.
Si RUU permusikan ini kan.
Kalau dari kami.
Kenapa dengan latar belakang.
Ini harus ditolak.
Kalau dari mereka sendiri.
Tidak banyak solusi.
Tapi hanya menampung aspirasi saja.
Jadi belum ada solusi ya dari anggota dewan.
Mereka sih bilang kayak ini udah dikerjakan berapa tahun.
Saya mengerjakan ini sudah cukup lama.
Untuk menunjang hak hak.
Jadi udah kerja keras, lalala.
Tapi kalau yang saya lihat.
Lo kok udah kerja lama?
Dengan pajak-pajak kita kok hasilnya.
Saya penasaran siapa sih yang anggota Komisi 10?
Yang hadir dalam pertemuan tadi.
Ada anak Hermansyah juga di sana?
Itu yang di depan tuh ada musisi Glenn Fredly.
Yang dari kami.
Lalu.
Yang kemarin ke Ambon.
Anggota Komisi 10 ini kan banyak.
Tapi sepertinya hanya Mas Anang saja.
Yang paling banyak dicari oleh.
Pewarta, oleh orang-orang.
Sekarang oleh teman-teman musikus.
Apakah dia juga ikut terlibat dalam
Penggodokan atau pembuatan draft RUU ini.
Dan kenapa gini?
Mas Anang itu kan juga seorang musisi.
Kenapa hasilnya justru menjadi ditentang oleh teman teman musikus nih?
Kayaknya nggak dibaca.
Tadi dalam pertemuan tadi.
Mungkin yang saya tangkap dari kawan-kawan yang hadir adalah.
Justru pertanyaan-pertanyaan itu tidak dijawab.
Karena jamnya muter-muter gitu.
Dan catatan lagi bahwa.
Dia musisi bukan berarti dia pasti apa.
Iya. Oke, Katanya sih emang gerah, tapi kalau udah proses.
Menjadi tanda tanya.
Ini penggodokannya sudah bertahun-tahun.
Seperti yang juga teman-teman dari musikus tahu.
Dan juga mungkin juga sudah disampaikan.
dan juga masuk dalam prolegnas dua ribu sembilan belas
Draft RUU-nya kalau tidak salah dari 2017.
Artinya sudah 2 tahun.
Tapi kenapa baru hangat sekarang?
Apakah karena kemarin teman-teman dari kami
Rombongannya Glenn Fredly, Tompi, Yuni Shara.
Juga datang ke DPR untuk ketemu dengan ketua DPR.
Kenapa baru sekarang?
Apakah kemarin-kemarin juga sebegitu hangat ya?
Untuk membicarakan RUU ini?
Enggak, kita semua rata-rata.
Tahu ini kayak seminggu ini.
Dan mungkin kawasan wilayah.
Daripada ke istana itu.
Sama hukum online.
Kita baru tahu kalau draft RUU ini.
Naskah akademiknya juga baru diterima.
Baru dibaca oleh teman-teman musikus.
Ya emang sosialisasi si draft RUU ini.
Nggak ada kalau.
Apalagi kan itu dari tanggal 2017.
Kok kenapa baru sekarang?
Tolak RUU Permusikan tidak akan berhenti.
Sampai dengan pertemuan di Citos tadi siang.
Jadi masih akan maju terus untuk menolak RUU permusikan ini ya.
Intinya begitu ya.
Kita akan tunggu seperti apa hasilnya.
Baik, terima kasih Kartika Yahya.
Dan juga Aryan Seringai sudah bergabung dengan CNN Indonesia malam hari ini.